Seperti Umar yang berbisnis konstruksi dan pengecatan.
Namun masjid ini masih digunakan untuk aktivitas ibadah sehari hari.
Untuk menyesuaikan suhunya itu supaya sama dengan tubuh kita.
Nah, mulai itu mulai ada apa namanya?
Namun, urban farming membutuhkan dedikasi yang besar karena harus sering diawasi dan dirawat. Karmel Mursalim, Wahyu Ramadan, Tangerang Selatan, Banten.
Setibanya di RPM, sampah yang sudah terkumpul dari residen maupun mitra.